Wah, ini dia nih babi yang bikin si Bella pingsan.
Tolong! Tolong! Tolong! Apa Pak RT? Itu dia tuh babi ngepet itu. Tangkap aja, tangkap. Siapa? Siapa? Musnahin. Ayo.
Pahit ya kayak muka Pak Rete.
Pahit ini mah juga bujur kuda. Wah, permainan ini mah sabotase maksudnya apa? Enggak, maaf, maaf ya udah tuh.
Saya balik dulu ya ngambil gulanya ya. Tante jangan, biar Bella aja. Ih, jangan atuh Bella. Kan
Udah malam. Bella aku temenin ya. Gak usah Ali, aku bisa sendiri kok. Ya udah tuh, tapi hati-hati ya. Nih, kuncinya.
Apaan sih itu yang gerak-gerak di semak?

Yang bakar-bakar menyan di situ.
Ih, udah nggak bener ini mah.
Mana di sini sepi banget lagi.
Ayah, kok diangkat sih?
Aduh, ayo cepetan ya.
aduh banyak cepetan ya bahaya
aduh banyak cepetan ya
aduh banyak cepetan ya

Itu? Kok nggak balik-balik dari tadi? Nya asa deket ya ke rumah kita ya.
Sudah 6 bulan purnama nggak ketemu-temu lagi.
Mungkin lagi pikirin cara nangkep babi ngepet kali.
Rafa mulutnya bikin merinding aja deh.
Perasaan aku nggak enak.
Aku takut ada apa-apa.
Samperin yuk, Mi.
Udah deh, yuk.
Ya, saya juga ikut.
Pak, tinggal dulu ya sebentar ya.
mau nyantai apa
Mangga.
Saan urang eta kuena.
Ngomongin kue aja ya buruan.
Kuncinya nyantol di luar.
Kunci dari dalam.
Kenapa dikunci dari dalam ya, Bella?
Wah, pasti ada apa-apa nih kalau ditulak begini.
Bella ini ayah.
Pak Rete, mendingan didobrak aja deh.
Takut ada apa-apa sama Bella.
Baheula kitu kumaha?
Pak Rete, sengklek sedikit hitung-hitung aja rezeki buat Haji Naim, gak apa-apa.
Nyerina.
Pak Rete, mendingan Bellanya kenapa-napa atau mendingan itu sengklek?
Ya Allah, Bella, Bella, kamu
Belain anak IPS.
Bella, kenapa ini, Bella?
Kak Bella kenapa?
bella ini ayah
Ini ayah. Udah.
Kamu udah aman, sayang.
Tadi ada babi.
Kamu sekarang udah aman. Nanti ayah bakal tangkap babi ngepetnya.
Tenang ya Bella, nggak ada babi ngepet, nah, nggak ada apa-apa kok.
Wah, ini dia nih.
Ada apa? Itu.
Dia tuh babi ngepet itu. Tangkap aja, tangkap.
Siap, Pak.
Aduh, gua bisa.
Aduh.
Ini kan rumahnya Bang Joni.
Kok gelap ya? Jangan-jangan kita cek aja rumahnya. Jangan-jangan babinya dari sana. Yuk, Coba cek, cek, ayo, cari, cari, cari. Gelap banget ini rumahnya.
Bapak-bapak, ada apa ini ya?
Ada lilinnya tuh. Mana? Poleni lagi jagain lilin itu. Wah, iya bener nih. Wah, itu Poleninya tuh. Iya, itu lagi jagain lilin Poleni.
Wah, selama ini Bang Joni yang jadi babi ngepetnya ya? Hah? Abang ini babi ngepet. Bapak-bapak jangan pada sembarangan. Suami saya
Itu udah ada buktinya.
Ini yang jaga lilin, Bang Joni yang jadi babi ngepetnya, ya kan?
Udah ngaku aja, ngaku. Enggak, bukan. Bukan. Enggak.
Bukan saya, Pak. Bukan saya. Ini babi ngepet kan? Bukan saya, Pak. Ngaku, Bang.
Stop, stop, stop, stop, stop. Aduh, warga stop dulu dong. Jangan main hakim sendiri. Eh, ini semua bisa diselesain secara
Hukum. Eh, para warga, urusan seperti ini kita serahkan saja kepada pihak hukum. Ada Bapak.
Bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang dikatakan oleh Pak RT dan Bu Ranti itu benar. Kami dari pihak
Kepolisian yang akan memproses Pak Joni dan Pok Leni, apakah benar mereka itu pelaku babi ngepet.